Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders with Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.
Pemirsa, dalam setahun terakhir terjadi sejumlah teror di Indonesia.
Di antaranya serangan terhadap mantan Menko Polhukam Wiranto di Serang, Banten.
Dan yang baru ini terjadi pada pertengahan November lalu.
Sebuah bom bunuh diri menyasar Mapolrestabes Medan, Sumatera Utara.
Berbagai teror tersebut diduga disebabkan paham radikalisme.
Yang telah menyebar di berbagai elemen di masyarakat.
Di antaranya perguruan tinggi dan masyarakat daerah.
Untuk membahasnya lebih lanjut telah bersama kita.
Senator Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.
Dan Ketua Ikatan Alumni Taplai Lemhanas Banten,
Boyke Pribadi SSI MM.
Selamat datang Habib dan juga Pak Boyke.
Pagi ini kita membahas tentang radikalisme.
Mungkin lebih jauh lagi sebelum kita membahas tentang radikalisme.
Habib bisa menjelaskan sebenarnya apa sih yang dimaksud dengan paparan radikalisme ini?
Dan seberapa besar pengaruhnya begitu?
Ya tinggal bagaimana cara kita memahami tentang radikalisme itu.
Radikalisme itu bisa di dalam pemikiran, bisa di dalam gerakan.
Di dalam pemikiran itu adalah.
Sebuah persoalan yang begitu menukik dan begitu tajam.
Tapi kalau dia sudah bergerak dalam sebuah gerakan.
Ini mungkin akan dianggap.
Sebuah gerakan yang ekstrim.
Mungkin ketika masuk ke dalam.
Wilayah gerakan yang dianggap ekstrim.
Apalagi dengan tujuan-tujuan tertentu.
Dengan cara-cara yang agak keras.
Nah, ini mungkin yang sudah.
Masuk ke dalam wilayah radikalisme yang dipahami seperti selama ini.
Bahwa radikalisme itu adalah kekerasan. Gitu.
Ya, penyebabnya bisa bermacam-macam.
Bisa karena mungkin persoalan ekonomi.
Mungkin juga karena persoalan politik.
Karena persoalan pendidikan.
Karena persoalan kultur budaya.
Hukum dan lain sebagainya.
Itu bisa menjadi penyebab-penyebab.
Orang bisa bertindak radikal.
Oke, tapi yang menarik ini kan.
Tadi sudah sempat ada di dalam pernyataan.
Bahwa ini sudah menyebar di berbagai elemen masyarakat.
Termasuk perguruan tinggi begitu.
Nah, dari DPD RI sendiri bagaimana ini?
Untuk bisa mencegah supaya paparan radikalisme.
Tidak sampai kepada mahasiswa-mahasiswa.
Kalau di kalangan mahasiswa.
Memang mahasiswa sebagai
Ya.
Mereka merasa bahwa di lembaga mahasiswa ini.
Di perguruan tinggi ini.
Mereka bisa berpikir bebas.
Ya, bisa melakukan pendalaman-pendalaman.
Dalam pemahaman-pemahaman keilmuan.
Saya rasa mungkin dalam wilayah itu.
Kita sangat mendukung.
Dalam wilayah itu.
Memahami sesuatu secara mendalam.
Tapi ketika mereka masuk.
Dalam pemahaman-pemahaman.
Yang kira-kira pemahaman ini.
Ya, mungkin dengan.
Bertentangan juga dengan.
Ideologi agama sendiri.
Ini mereka paksakan.
Ini mereka paksakan.
Saya sering banyak bertemu dengan teman-teman mahasiswa.
Ya, mereka mencoba.
Dalam kajian-kajian keagamaan.
Mereka saking asiknya.
Mengkaji keagamaan itu.
Jadi kalau bahasa kita itu.
Sangat radikal sekali dia mengkaji agama itu.
Sampai-sampai dia nggak mau sholat.
Ketika dia mengkaji kajian keagamaan.
Tapi sampai-sampai dia nggak mau sholat.
Ya, apalagi ketika dia belajar.
Nah, ini yang kita sebut radikal di dalam pemikiran.
Nah, tapi kalau andai kata.
Nanti dia sudah masuk ke dalam.
Dia melihat bahwa.
Di dalam nilai-nilai agama itu juga.
Ada yang namanya.
Nilai-nilai jihad, nilai perjuangan.
Yang dia dapat.
Yang ada di mahasiswa ini.
Tidak lulus dan lain sebagainya.
Akhirnya kekecewaan itu.
Bisa dia tumpahkan semuanya.
Bisa dia tumpahkan dengan tindakan-tindakan.
Tapi kita masih bisa punya harapan.
Hampir rata-rata yang saya lihat ini.
Adalah mereka yang memang.
Perguruan-perguruan tinggi umumnya.
Bukan di yang berasal dari.
Perguruan-perguruan tinggi agama.
Kalau dari perguruan-perguruan tinggi agama.
Saya rasa untuk masuk.
Radikal itu kayak jarang sekali.
Pikiran, dalam pemahaman silakan saja. Tapi ujungnya tetap harus dipertanggungjawabkan. Kebebasan berpikirmu itu tidak bisa lepas daripada nilai-nilai dan aturan-aturan agama. Oke, Pak Boyke, kalau kita bicara soal pendidikan, ini kan seharusnya membuat
Kitabnya banyak, hadisnya juga dibaca dan sebagainya.
Tapi kalau perguruan tinggi biasa, terutama orang eksak.
Mohon maaf ini, kasus-kasusnya banyak orang yang eksak.
Kenapa? Karena XX itu tidak bisa berpikir hitam dan putih.
Kalau 2 kali 2 itu 4.
Berarti memahami sesuatu kalau non muslim itu berarti kafir harus diperangi.
Padahal di kitab lain ada juga mengatakan bahwa sesama umat manusia itu harus saling melindungi dan lain sebagainya.
Contoh nih yang mutakhir.
Ada orang mengatakan catur itu haram.
Catur itu seperti megang darah babi.
Tapi kalau orang yang belajar di pesantren, hadis yang ada itu dadu.
Bermain dadu itu seperti memegang darah babi.
Kenapa? Karena kalau di pesantren belajar dadu itu yang diharamkan karena zaman dulu dadu itu judi.
Judi itu memang diharamkan.
Tapi kalau dadu bermain ular tangga, apakah dia ini contohnya ya.
Jadi berpikir komprehensif tidak sempit.
Kaum radikal ini berpikir sangat sempit.
Dia mempelajari dari satu.
Tidak dibandingkan dengan kitab-kitab lain.
Nah, dia melakukan tindakan itu.
Ini yang berbahaya.
Baik, kita akan membahas ini masih lebih lanjut lagi nanti setelah break.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Masih bersama CNN Indonesia Insider bersama DPD RI.
Kita masih membahas mengenai paham radikalisme.
Kalau tadi sudah dibahas di lingkungan pendidikan.
Begitu. Bagaimana dengan lingkungan keluarga, perannya seperti apa, Pak?
Saya rasa kalau lingkungan keluarga itu yang sangat menentukan kan orang tua.
Kalau orang tua yang memang sangat toleran.
Orang tua juga yang tidak terpapar.
Saya rasa anak-anaknya pun akan sama halnya dengan orang tuanya.
Tapi kalau andai kata suasana radikalisme itu tampak di dalam keluarga.
Dari orang tuanya.
Dari bapak ibunya.
Nah, ini juga dengan sendirinya akan mempengaruhi daripada anak-anak itu.
Tapi yang paling penting tugas orang tua itu adalah.
Seperti yang diajarkan oleh Al-Quran.
Qu anfusakum wa ahli.
Jaga diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka.
Segala hal yang tidak baik itu adalah tanggung jawab orang tua untuk menjaga keluarganya.
Jadikan keluarga itu, rumah tangganya itu adalah sorga, bukan neraka.
Nah, oleh karena itu bagi keluarga-keluarga yang terinspirasi dengan agama yang cukup baik.
Saya rasa itu akan terhindar dari suasana radikalisme sendiri.
Di dalam rumah tangga itu.
Meskipun tidak juga menutup ya kemungkinan bahwa apabila anaknya kemudian dewasa.
Kemudian lingkungan pergaulannya terpapar radikalisme.
Anak ini juga bisa ikut pergaulan begitu, masuk dalam pergaulan yang terpapar.
Artinya kan pendidikan pertama kalau di dalam Islam itu pendidikan pertama itu adalah pendidikan di dalam keluarga.
Bahkan di dalam keluarga itu seorang ibu itu adalah sekolah yang paling pertama bagi seorang anak.
Nah, ketika semakin dewasa, dia sudah mulai keluar, di situ baru dia ketemukan dengan teman-teman yang berbeda.
Suasana yang berbeda.
Nah, akhirnya ini juga yang bisa mempengaruhi.
Tapi kalau selama kondisional di dalam rumah tangga itu cukup bagus.
Orang tuanya cukup perhatian, ya, bapak ibunya cukup perhatian.
Saya rasa suasana di luar yang bagaimanapun masih bisa tetap terurus, terbina dengan baik di dalam keluarga itu.
Kalau Pak Boyko, Anda melihatnya bagaimana peran keluarga dalam hal ini?
Jadi gini, kami di program pemantapan nilai kebangsaan Lemhannas itu diajari bahwa ketahanan nasional bermula dari ketahanan keluarga.
Artinya kalau semua keluarga memahami bahwa kita punya kewajiban saling menghormati sesama agama.
Maka kita juga tidak bisa melarang anak kita untuk bergaul dengan anak yang berbeda agama.
Tapi bagi orang yang pemahamannya sempit, dia melarang.
Eh, kamu jangan bermain dengan anaknya.
Si Anu tetangganya karena beda agama.
Padahal walaupun demikian, tetap anak itu kan harus kita ajari prinsip-prinsip agama kita.
Jadi yang boleh dilakukan dan yang tidak boleh dilakukan.
Dan tetangga kita yang berbeda agama pun pasti memahami juga dia tidak akan melakukan sesuatu yang melanggar tata krama kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara.
Sehingga termasuk kategori tadi yang pemikiran sempit, kan ada juga seorang keluarga yang anaknya dilarang bermain.
Dengan anak tetangga karena beda agama.
Nah, ini yang sebetulnya mengancam ketahanan nasional.
Oleh itulah pemahaman tentang kebangsaan itu memang harus secara masif kita sosialisasikan.
Jadi hari ini sebetulnya kenapa tema radikalisme itu mencuat?
Karena kita harus menyadari salah satunya adalah minimnya sosialisasi tentang ketahanan nasional itu.
Ini yang harus sebenarnya ideologi kebangsaan kita sosialisasikan sampai ke tingkat rumah tangga.
Ada juga kejadian.
Itu untuk kasusnya anak kecil ya.
Untuk tentang bermain.
Banyak kejadian hari ini kan rame nih tentang kajian-kajian.
Orang hijrah itu seharusnya ketika hijrah dia semakin sadar bahwa perbuatannya itu banyak kesalahan.
Tapi hari ini banyak juga kejadian, Habib, orang hijrah itu merasa dirinya paling benar.
Seolah-olah orang yang di luar kelompoknya yang belum hijrah itu pasti salah.
Nah, ini kan permasalahan tentang pendidikan juga sebetulnya.
Artinya betul tadi seperti dikatakan.
Ketika di keluarga memang sudah baik, maka ketika keluar dari keluarga itu kan hidup dan lingkungannya.
Ada seorang mahasiswa ketika pulang ke rumahnya menjadi pendiam, Bim.
Bahkan ada pertentangan emosi dengan orang tuanya.
Maaf ya, kebetulan nih orang tuanya seorang dokter.
Nah, dia tahu baca di WA group banyak permainan untuk menaikkan harga obat.
Nah, di WA Group tersebutkan bahwa di antaranya permainannya adalah memang dokter terlibat di situ.
Sehingga dia merasa nafkah yang diberikan itu tidak halal.
Jadi dia tidak mau makan di rumah, Bim.
Karena orang tuanya dia tahu sumber keuangan orang tuanya dari benda yang tidak halal.
Sama juga ada kasus lagi mahasiswa yang setelah ikut kajian menjadi pendiam.
Karena orang tuanya kerja di bank konvensional.
Di mana bank konvensional itu pendapatannya dari riba.
Nah, mungkin si yang mengajari dia, mentornya, itu mengajarkan bahwa dari riba sehingga haram.
Yang kamu makan pun jadi haram.
Jadi dia di rumah tidak pernah mau makan bersama.
Dari hasil yang dimasak oleh keluarganya.
Karena dia tuh uangnya dari riba.
Nah, ini kan menimbulkan konflik di rumahnya.
Padahal harusnya Islam itu agama yang rahmatan lil alamin.
Kepada orang tua harus hormat.
Karena banyak sekali hadis, banyak orang yang masuk neraka gara-gara tidak menghormati ibunya.
Gara-gara tidak menghormati orang tuanya.
Tapi pada kasus ini satu sisi pengetahuan agamanya meningkat.
Tapi sisi lain dia menjadi tidak harmonis dengan keluarganya dan orang tuanya.
Nah, ini bagaimana Habib kalau ada kondisi seperti ini dalam keluarga?
Ya, saya rasa sih tinggal bagaimana orang tua ya dan juga mungkin para guru.
Dalam memberikan penjelasan-penjelasan, pemahaman-pemahaman keagamaan.
Kepada siswanya, kepada para mahasiswanya, kepada para anak-anaknya.
Itu memberikan pemahaman ajaran-ajaran agama yang tidak kaku gitu.
Ya, bahwa di dalam, apalagi dalam Islam.
Islam ini sesuai dengan namanya saja udah Islam.
Artinya selamat, artinya damai.
Tidak mungkin dalam konsep ajaran Islam yang namanya itu selamat, namanya damai.
Itu melahirkan ya konsep ajaran yang bertentangan, konsep ajaran yang keras.
Kalau andai kata ada terjadi konsep-konsep ajaran yang keras.
Itu dianggap keluar dari ajaran agama.
Saya rasa ini pemahaman yang tidak utuh.
Ya, cara memahami agama yang tidak utuh.
Nah, oleh karena itu ketika terjadi kondisional-kondisional kayak tadi.
Saya rasa memang ya harus dipertemukan.
Harus dipertemukan antara orang tua dengan anak yang berbeda pandangan tadi.
Ya, dengan mencari pihak ketiga, yaitu para guru yang lebih paham.
Ini bagaimana cara menyikapinya.
Seorang anak ingin menjadi lebih baik di dalam pengamalan agamanya.
Ya, satu sisi dia menghadapi kondisional bahwa kayak tadi pekerjaan orang tuanya itu.
Pekerjaan yang ada nilai riba di dalamnya.
Sedangkan dia sendiri ketika mengkaji tentang agamanya, mempelajari tentang agamanya.
Itu ternyata riba itu diharamkan.
Nah, ini kan ada pertentangan di situ.
Nah, oleh karena itu ya mencari titik temulah.
Mencari titik temu.
Ini harus ada pihak ketiga, orang ketiga.
Para guru, para pembimbing-pembimbing yang bisa menunjukkan itu lebih baik lagi.
Bahwa walaupun terjadi perbedaan seperti itu.
Tidak perlu kita harus berhadapan.
Tidak perlu kita harus bertentangan dengan orang tua.
Tidak perlu harus kabur dari rumah untuk tidak mau makan di rumah.
Dan lain sebagainya.
Saya rasa Islam sangat toleran sekali kok.
Radikalisme ini juga kan kerap membenturkan antara ideologi Pancasila dengan agama begitu ya.
Kita akan bahas lebih lanjut tentang ini.
Pemirsa, kami masih akan kembali sesaat lagi setelah pariwara.
Ya, kembali lagi bersama CNN Indonesia Insider.
Masih bersama DPD RI.
Kita membahas tentang paham radikalisme.
Seperti tadi yang sudah saya sebutkan.
Bahwa paham radikalisme ini sering membenturkan antara ideologi dengan agama begitu ya.
Nah, ini bagaimana, Habib?
Saya rasa itu pandangan yang salah gitu.
Karena bagaimanapun antara kalau kita anggap ideologi Pancasila dengan agama Islam itu sendiri.
Itu tidak bisa dipertentangkan gitu.
Karena konsep Islam itu kan rahmatan lil alamin.
Ya, konsepnya itu untuk alam semesta.
Sedangkan Pancasila ini adalah ideologi kebangsaan kita.
Dan ketika kita melihat dalam perjalanan sejarah kan.
Bahwa Pancasila ini justru lahir dari rahim Islam.
Ya, dari mulai konsep ketuhanan yang Maha Esanya,
Kemanusiaan yang adil beradabnya.
Sampai kepada konsep yang terakhir dari sila-sila yang ada di Pancasila.
Semua lahir dari rahim Islam.
Jadi apa yang mau dipertentangkan gitu.
Nah, maka orang-orang yang ingin mempertentangkan.
Antara Pancasila dengan Islam.
Saya rasa itu nanti salah sendiri.
Karena tidak ada satu peluang pun, satu lubang pun.
Untuk bisa mempertentangkan itu.
Ya, karena ketika bicara tentang ideologi Pancasila secara utuh,
Maka sebenarnya kita sudah berada di dalam wilayah Islam.
Ya kan, di dalam wilayah Islam itu sendiri.
Karena Islam itu menjadi payung daripada Pancasila.
Bagaimana supaya pemikiran ini bisa difahami begitu?
Supaya bisa ada keselarasan begitu.
Saya rasa ini adalah tugas kita para tokoh-tokoh agama.
Dan kami juga di DPD RI.
Itu selalu melakukan penanaman daripada sosialisasi empat pilar.
Ya, yaitu penanaman nilai-nilai Pancasila.
Tentang juga Undang-Undang Dasar.
Semua kita jelaskan lewat sosialisasi empat pilar.
Di masyarakat kita lakukan.
Di kampus-kampus kita kerjakan.
Dan ternyata itu akhirnya membuka.
Membuka pikiran masyarakat.
Membuka pikiran dari teman-teman di kalangan mahasiswa.
Bahwa ternyata, oh iya.
Pancasila itu ternyata tidak bisa kita pertentangkan dengan Islam.
Karena hampir seluruh poinnya.
Bukan hampir seluruh poinnya.
Dari sila pertama sampai sila terakhir itu diambil dari nilai-nilai Islam semua.
Ya, mulai sejak saat itu ketika mereka memahami.
Ya sudah tidak lagi ya pemahaman mereka selama ini.
Bahwa Pancasila itu ideologi lain.
Terus Islam itu ideologi lain, tidak.
Artinya berarti perlu memang banyak sekali ini ya Pak.
Kita harus banyak sekali sosialisasi.
Sosialisasi. Ya.
Ya, paling tidak itu program pemerintah selama ini.
Ya, khususnya program di MPR.
Yang membuat program sosialisasi empat pilar.
Itu seluruh Indonesia teman-teman DPD bergerak.
Ya, mereka lakukan itu baik dalam skala sekolah-sekolah.
Maupun dalam skala di kampus.
Skala di masyarakat masyarakat.
Semua mereka lakukan sosialisasi empat pilar itu.
Dan masing-masing melakukan ya lewat pendekatan-pendekatannya.
Ya, lewat ada yang melakukan lewat pendekatan agama.
Ada yang melakukan lewat pendekatan budaya.
Ada yang melakukan pendekatan sosial.
Dan akhirnya semuanya ternyata ketemu begitu.
Nah, dari DPD RI sendiri bagaimana upaya untuk menjangkau mahasiswa-mahasiswa yang masih milenial begitu ya?
Tentu kan caranya mungkin harus yang membuat mereka tertarik begitu.
Iya, ya saya rasa bisa dilakukan dengan pendekatan-pendekatan khusus lah.
Ya, dengan acara-acara yang sifatnya apakah lewat acara-acara musik, acara olahraga.
Acara-acara yang kira-kira anak muda demen itu.
Baru tinggal di dalamnya disisipi dengan nilai-nilai empat pilar itu.
Ya, kita bicara tentang bagaimana kebangsaan ini juga harus kita pertahankan.
Bagaimana juga ideologi bangsa ini juga bisa menjadi pegangan bagi mereka.
Dengan mereka memegang ideologinya dengan baik.
Ya, memegang nilai-nilai Pancasila dengan baik.
Maka insya Allah mereka tidak akan bertentangan dengan agama.
Dan juga sebaliknya.
Ketika mereka pegang ajaran-ajaran agama mereka dengan baik.
Insya Allah tidak akan bertentangan dengan Pancasila.
Pak Boyke, pemerintah apa yang harus dilakukan oleh pemerintah dalam hal ini, Pak?
Ya, sebetulnya pertama tadi ya, kita harus memahami bahwa Pancasila itu bukan agama.
Pancasila itu falsafah bangsa yang mengatur kehidupan bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Kenapa dikatakan untuk mengatur kehidupan bermasyarakat?
Karena masyarakat kita sangat beragam.
Jadi tidak bisa kita diatur oleh satu agama.
Kemudian kalau dikatakan tadi apa yang dilakukan pemerintah?
Pertama tadi adalah yang betul katakan Mbak bahwa masyarakat kita itu lebih banyak yang milenial sekarang ya, apalagi.
Dan kita menghadapi yang dinamakan bonus demografi.
Sehingga memang ini saran untuk BPIP nih.
BPIP ini kan lembaga yang kira seperti BP7 zaman dulu gitu kan.
Ini harus lebih masif.
Tapi dengan komunikasi era ala milenial.
Kita ketahui anak-anak milenial ini tidak mudah dikendalikan.
Dia lebih memiliki sifat ingin bebas.
Sehingga bahasanya betul tadi.
Apakah kita buat film dalam tema tadi kebangsaan?
Karena membuat film itu lebih mudah dicerna oleh mereka.
Ketimbang indoktrinasi seperti biasa.
Karena memang bukan kebijakan nasional kita melakukan proses yang seperti negara lain.
Dimasukkan camp selama 2 tahun. Nah,
Kita tidak menganut itu kan.
Jadi tetap harus bahasa yang populer yang dipahami mereka.
Jadi bagaimana caranya untuk menjangkau milenial begitu.
Harus dipikirkan itu. Baik.
Terima kasih Pak Boyke dan juga Habib sudah berbagi di sini.
Semoga ini bisa bermanfaat bagi pemirsa di rumah dan pemirsa. Demikian CNN Indonesia Insider bersama DPD RI.
Saya Lucia Sari undur diri.
terima kasih anda telah menyaksikan insiders with dewan perwakilan daerah indonesia
With Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.